Saudara, Panja Baleg DPR dan pemerintah sepakat Gubernur Jakarta tetap dipilih melalui pilkada.
Pemilihan Gubernur Jakarta melalui pilkada sesuai seperti dalam RUU Daerah Khusus Jakarta usulan pemerintah.
Ketua Baleg DPR Supratman Andi Agtas menyebut
Pemerintah mengusulkan agar Pilgub DKI diadakan dengan sistem suara terbanyak dinyatakan terpilih.